Uang kripto ini masih dianggap bukan alat pembayaran yang sah.
Alih-alih dinilai sebagai bentuk investasi, tak sedikit juga yang menganggap berinvestasi uang kripto dinilai berisiko.
Apakah menjadi langkah yang bijak jika Anda menjadikan kripto sebagai bentuk investasi?
Kami bahas bersama Safir Senduk, perencana keuangan.
Selamat malam Mas Safir, ini pemain kripto juga bukan nih?
Oh, itu rahasia perusahaan.
Oke.
Mas Safir, kalau kita lihat belakangan, ini kan sebenarnya emang udah lama ya.
Tapi kalau kita lihat belakangan mata uang kripto ini kok makin melejit popularitasnya, makin banyak digandrungi.
Apakah mata uang kripto ini memang sebegitu menguntungkan sebagai bentuk investasi atau gimana nih?
Karena kalau kita bicara kripto ini potensinya luar biasa, potensinya sangat menarik. Ya.
Potensi luar biasa, potensi sangat menarik.
Keuntungannya sangat sangat besar.
Kemudian kalau kita bicara keuntungan, yang menarik juga adalah bahwa pada kripto.
Anda bisa masuk dengan jumlah yang hanya beberapa ratus ribu rupiah saja udah bisa.
Itu yang saya pikir cukup menarik ya.
Hanya beberapa ratus ribu rupiah saja sudah bisa.
Sehingga bagi mereka yang mungkin tidak punya dana besar, mereka bisa masuk ke situ.
Bayangkan dengan hanya dana beberapa ratus ribu rupiah aja.
Orang bisa mendapatkan keuntungan.
Yang luar biasa.
Oke, menarik, menguntungkan kalau kata Mas Safir.
Tapi kan kalau di Indonesia sendiri atau juga di beberapa negara bahkan ya.
Ini kan belum diakui sebagai alat transaksi atau pembayaran yang sah.
Dan banyak dinilai risikonya juga loh.
Iya, ini juga menarik.
Orang sering kali lupa atau tidak bisa membedakan apakah kripto itu dijadikan alat pembayaran.
Ataukah hanya sekedar aset perdagangan saja ya, atau aset perdagangan.
Nah, sebetulnya di Indonesia ini memang kalau.
Dan seperti di banyak negara.
Mungkin masih akan sulit menjadikan kripto sebagai alat pembayaran.
Karena nomor satu di Indonesia ini yang namanya alat pembayaran yang sah adalah rupiah.
Di luar itu, kalau di luar itu diizinkan menjadi alat pembayaran.
Wibawa rupiah ke mana?
Dan memang jadinya tidak sesuai dengan undang-undang.
Jadi jalan tengahnya adalah kripto tetap diakui, tetap diterima.
Tetapi diakui sebagai aset perdagangan saja.
Aset investasi saja, sehingga sekarang banyak banget orang yang membeli kripto untuk investasi.
Tetapi jangan lupa ini sebenarnya sama saja dengan orang dolar Amerika.
Orang beli dolar Singapura, sama saja sebetulnya.
Oke, aset perdagangan tadi Mas Safir bilang.
Aset perdagangan berarti kita juga harus ngomongin soal jaminan keamanan ya, gimana?
Ya, nah di beberapa investasi memang ada yang namanya jaminan keamanan misalnya ya.
Seperti misalnya kalau kita naruh uang di perbankan.
Perbankan ada yang namanya lembaga penjamin simpanan.
Jadi kalau ada apa-apa sama banknya, maka ya sudah, ya kita dijamin, simpanan kita dijamin.
Tapi kita harus jujur akui ada beberapa produk investasi lain yang memang juga tidak ada jaminan keamanannya.
Kita bicara emas ya, emas itu ya jaminan keamanannya adalah fisiknya itu sendiri.
Dan kalau bicara kripto, kripto tentunya adalah aset digital di mana dia tidak ada fisiknya.
Tidak ada underlying asetnya.
Tetapi ini bagi kalangan yang masih sangat melihat fisik ini sulit diterima.
Kenapa? Nggak ada fisik, nggak ada underlying asset.
Sulit menjadikan kripto sebagai investasi.
Tapi bagi anak muda zaman sekarang ya, angkatan kita kita ini Tiffany, sering kali tidak ada fisik itu nggak masalah.
Jadi fokusnya betul-betul adalah kita percaya kok bahwa ini adalah aset yang ada di internet.
Ini adalah aset yang ada di teknologi internet tingkat tinggi namanya blockchain.
Kita percaya dengan itu.
Jadi pada kripto memang tidak ada yang namanya jaminan.
Yang ada adalah bahwa kita disarankan membeli di exchange atau pasar jual beli.
Yang memang sudah diberikan izin oleh Badan Pengawas Perdagangan Berjangka Komoditi Indonesia, yaitu Bappebti.
Di Indonesia kalau saya tidak salah ada 12 atau 13 exchange yang sudah diberikan izin oleh Bappebti untuk kita bisa membeli kripto.
Jadi paling tidak exchange itu yang diawasi, paling tidak seperti itu.
Oke, sebelum kita lanjut tadi menarik juga bagaimana kita lihat tren investasi milenial yang umurannya sama kayak kita ini.
Mas Safir, di banyak negara, nggak cuma Indonesia ya, praktek jual beli mata uang kripto ini kan belum diperbolehkan.
Karena tadi bukan alat pembayaran yang sah. Walaupun tadi kalau katanya Mas Safir ya ini kan aset sebenarnya.
Nah, ini juga kenapa dilarang atau belum diizinkan karena dianggap potensinya, takutnya ini ganggu stabilitas.
Nah, kalau tadi apa kekhawatirannya yang pertama?
Apakah kekhawatirannya memang karena takutnya bisa menggeser bagaimana peranan mata uang suatu negara?
Kemudian juga peranan bank sentral.
Kalau nanti makin ke sini, makin ke depannya investor atau pemain di kripto ini makin banyak.
Iya, kalau saya melihat begini, kalau saya melihat bahwa kalau kita bicara aset investasi, maka itu tidak hanya kripto.
Kita bisa lihat kayak dolar Singapura, dolar Amerika.
Banyak kok orang beli dolar Amerika, beli dolar Singapura, beli dolar-dolar yang lain untuk investasi itu banyak.
Dan itu tidak harus kripto.
Tetapi kalau kita bicara kripto maka ya sama seperti US dollar, Singapore dollar.
Mereka tidak diizinkan untuk dijadikan alat pembayaran di Indonesia.
Yang ada adalah bahwa kripto diizinkan untuk menjadi alat untuk kita berinvestasi, untuk kita perdagangkan, untuk kita tradingkan.
Dan menurut saya itu jalan tengah saja, itu jalan tengah.
Sehingga apa? Dua-duanya sama-sama oke.
Artinya adalah pemerintah juga tidak mungkin membentuk teknologi blockchain.
Pemerintah tidak mungkin membentuk adanya kripto.
Tetapi pemerintah juga tidak mau ada mata uang lain selain rupiah yang diterima sebagai alat pembayaran.
Jadi jalan tengahnya dan menurut saya menguntungkan bagi semua pihak adalah menjadikan kripto ini, mengizinkan kripto sebagai alat untuk kita perdagangkan, untuk kita investasi.
Tapi saya pikir pemerintah tidak terlalu mikirin apakah nanti.
Peminatnya akan banyak lah, tidak akan terlalu mikirin.
Walaupun sekarang yang kita tahu adalah peminat kripto paling tidak di Indonesia itu malah lebih banyak daripada peminat di pasar saham.
Benar, benar, benar.
Saya pikir ini memang nggak bisa dibendung lagi.
Tiffany, buat saya adalah saran saya bagi pemerintah adalah kan jalan di investasi kripto.
Walaupun mungkin tidak bisa jadi alat pembayaran, it's okay, nggak apa-apa.
Tapi berikan jalan untuk kita bisa berinvestasi kripto.
Untuk kita bisa, apa namanya ya, suasananya kalau bisa lebih enak lagi untuk kita bisa berinvestasi di kripto.
Oke, jadi kalau misalnya saya tanya, kalau kita ngomongin tren, kebanyakan tren itu kan akhirnya itu umurnya temporary.
Tapi kalau kripto ini Anda lihat Mas Safir punya masa depan atau umur panjang kah?
Banget, banget. Kalau Anda perhatikan, Tiffany, kalau Anda perhatikan peminat pasar saham itu umumnya adalah usia-usia kepala tiga, kepala empat ya. Kepala tiga.
kepala tiga kepala empat kepala lima
Tapi kalau anak muda usia-usia kepala dua, Gen Z kalau nggak salah namanya, Gen Z atau umur 19 tahun.
Kita ajak ngobrol tentang dunia usaha, usaha jasa retail, perbankan begini, mereka puyeng, mereka nggak tertarik.
Tapi mereka tertariknya ke mana? Ke teknologi mereka tertarik.
Itulah kenapa kebanyakan peminat kripto adalah usia-usia kepala dua.
Usia-usia kepala dua yang mereka lebih tertarik perusahaan teknologi.
Jadi kalau Anda pertanyaan apakah
Ini kita masih akan panjang.
Jangan lupa bahwa sekarang peminat kripto usia kepala dua.
Mereka masih akan terus dalam karirnya, mereka akan terus sampai usia kepala tiga, kepala empat.
Jadi kalau Anda tanya apakah masih akan panjang ini minat orang terhadap kripto,
Buat saya banget, banget ini masih akan panjang sekali.
Oke, kalau kita ngomongin tren investasi anak-anak milenial ya.
Kayaknya investasi digital itu harus mulai dipertimbangkan oleh pemerintah.
Untuk dicarikan jalan keluarnya, bagaimana regulasinya dan segala macam ya.
Mas Safir melihat bagaimana?
Karena kalau saya tuh ngamatin ya, anak-anak milenial sekarang itu nggak penting soal jaminan atau fisik.
Yang penting value-nya.
Ya kan, melihat tren investasi digital atau investasi di mata uang digital ini gimana, Mas Safir?
Tiffany, saya masih melihat banyak sekali teman-teman di industri perbankan itu menganggap negatif aset investasi pada aset kripto.
Saya juga melihat banyak sekali teman-teman di pasar modal itu memandang negatif terhadap investasi atas kripto.
Saya mengerti mungkin dalam apa namanya latar belakangnya mungkin mereka mungkin merasa ada ancaman terhadap barang jualan mereka.
Ada ancaman terhadap produk-produk mereka segala macam. Pada.
Dan mereka mungkin beralasan bahwa investasi aset kripto itu kan tidak ada barangnya, tidak ada fisiknya.
Sementara pembelaan saya selalu bilang begini.
Bahwa kalau kita lihat zaman dulu orang konservatif selalu melihat ada aset fisik apa tidak.
Tapi sekarang menurut saya telah terjadi pergeseran.
Potensi sebuah aset sering kali tidak melulu dilihat dari apakah dia punya aset fisik apa tidak.
Tapi dilihat dari seberapa besar potensi dia di internet.
Kalau anak muda melihat bahwa produk tersebut punya potensi di internet, walaupun dia tidak ada fisiknya, maka orang akan berinvestasi ke situ.
Yang kedua adalah menurut saya hak otoritas.
Seperti mungkin pemerintah, OJK, Bappebti, dan lain sebagainya.
Kalau bisa mau merendahkan hati sedikit, membuka hati untuk mau lebih banyak mempelajari juga tentang aset kripto ini.
Kenapa? Karena menurut saya semua ada pasarnya.
Pasar saham ada pasarnya, properti ada pasarnya, peminat produk perbankan ada pasarnya, tapi juga kripto ada pasarnya.
Bagi teman-teman di beberapa industri lain yang masih memandang negatif terhadap aset kripto, saya himbau untuk jangan negatif lagi.
Kita buka sama-sama dan ini yang namanya teknologi.
Kita tidak akan pernah tahu teknologi itu akan membawa kita ke mana.
Jadi menurut saya kita buka dirilah terhadap investasi aset kripto ini.
Nah, soal investasi ini harus bijak juga ketika ingin mengambil investasi apa pun itu.
Nah, bijaknya itu jangan cuma investasi karena nafsu, tapi harus dibarengi juga dengan pengetahuan, dengan literasi dan juga verifikasi.
Kalau tadi mungkin Mas Safir sebutkan ada Bapeti ya.
Apa juga yang harus kita cerna, yang harus kita cermati ketika kita mau masuk di mata uang digital ini?
Iya, jadi kalau saya boleh koreksi dikit, karena di Indonesia kripto itu tidak dijadikan mata uang.
Jadi pemerintah menyebut kripto itu sebagai crypto asset, bukan cryptocurrency.
Sekarang pertanyaannya adalah apa yang harus dilakukan?
Jadi saya mau kasih tahu dulu bahwa karena kebanyakan peminat kripto ini adalah mereka yang
mereka usia kepala dua
Umumnya mereka ketika trading mereka banyak yang belum matang.
Ekonominya belum bagus, keuangannya belum bagus, penghasilannya belum mantap.
Itu saya sarankan ya.
Sisakan dana untuk sehari-hari itu pertama.
Kemudian kedua adalah.
Uang panas itu adalah uang yang kita tahu ini uang ini akan kita pakai kok besok, kita akan pakai 3 hari lagi.
Maksimal kita akan pakai 2, 4 hari lagi, 5 hari lagi.
Kita akan pakai.
Nah, dilalah kita udah tahu uang itu akan kita pakai 2 hari lagi.
Tapi kita masukin aset kripto dengan harapan mudah-mudahan dalam 2 hari nilainya naik.
Lah kan nggak bisa begitu.
Kadang-kadang yang namanya trading kita masukin sekarang, walaupun kita harapkan 2 hari lagi nilainya naik.
Ketika dia masukin sekarang, sekarang pasar lagi gonjang ganjing.
Dan ketika dia mau cairkan uangnya, ya terpaksa mesti dicairkan.
Dia harus cairkan dalam keadaan rugi karena dia harus pakai uangnya secara cepat.
Padahal investasinya belum untung.
Kemudian yang kedua adalah jangan pakai uang panas, pakai uang dingin, uang yang betul-betul nganggur.
Karena kita perlu berjaga-jaga.
Kalau pasar lagi turun.
Kita perlu berjaga-jaga untuk tidak cut loss.
Tapi biarkan saja.
Kemudian ketiga, ini dia ketiga.
Banyak sekali kelemahannya anak muda zaman sekarang mereka berinvestasi pada aset kripto.
Mereka tidak melihat fundamental.
Mereka tidak mempelajarinya ya.
Pada saham ada yang namanya prospektus.
Pada kripto ada yang namanya white paper.
Itu intinya sama dengan prospektus.
Tapi banyak anak muda yang ketika mereka membeli kripto mereka tidak mempelajari itu.
Itu juga saran saya jangan.
Pelajari fundamental dari aset kripto yang Anda beli, baru Anda masuk ke situ.
Itu tadi literasi dari Safir Senduk.
Terima kasih, Mas Safir.
Pokoknya intinya nggak boleh dikasih jor-joran.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.